Saya sudah berusaha mencarinya ke mana-mana, tapi sampai sekarang saya masih belum bisa.
Menemukannya. Saya khawatir Farida dalam bahaya. Tapi bagaimanapun juga, terima kasih, Panglima.
Sudah menyelamatkan Farida dari Mbah Suro.
Demit putih, balung sungsungku. Demit kuning, jiwa ragaku. Demit Pancawara, nyawaku.
Baiklah, aku akan segera memulai ritual. Sekaranglah saatnya jiwa kalian bertukar.
Ayuni menjadi Farida dan Farida menjadi
Bertukarlah jiwa kalian. Bertukarlah. Bertukarlah jiwa kalian. Bertukarlah jiwa kalian. Bertukarlah. Bertukarlah.
Siapa yang berani mengagalkan ritualku?
Baiklah, kalau kamu tidak menunjukkan batang hidungmu, aku akan membunuh gadis ini.
Siapa kamu? Aku adalah Panglima Maung Ireng, pelindung hutan larangan. Apa yang kamu lakukan adalah
Kejahatan yang tidak bisa diampuni. Aku datang ke sini untuk menyelamatkan gadis itu dari
Kejahatanmu, nenek jahat. Kamu pikir aku takut? Rasakan ini.
Sampai kapan kejahatan tidak akan menang melawan kebenaran.
Aku harus segera menemukannya.
Beribu maaf, Sembara.
Sebenarnya saya sudah berhasil.
Menyelamatkan Farida dari cengkraman Masyuro.
Yang mau menukarkan jiwanya.
Sewaktu saya bertarung dengan
Tanpa sepengetahuan saya.
Saya sudah mengecewakan kamu.
Tapi saya sudah berusaha mencarinya ke mana-mana.
Tapi sampai sekarang.
Saya masih belum bisa menemukannya.
Tapi bagaimanapun juga.
Terima kasih, Panglima.
Sudah menyelamatkan Farida.
Enak sekali kamu tidur di sini.
Maaf kalau aku lancang.
Sebelum aku keluar.
Aku mau tanya.
Ini siapa, Nek?
Cucuku Nyai Kembang.
Boleh aku bertemu dengan dia?
Aku mau berkenalan.
Karena tadi malam aku bertemu dengan dia.
Berani kamu mengganggu cucuku.
Dasar anak kurang ajar.
Akan hajar kamu.
Jangan kabur kamu.
Aku tidak akan melepaskanmu.
aku buntung nekua itu tidak mengejarku
Kamu pikir kamu bisa lepas dariku?
Aku tidak akan melepaskanmu.
Saja mengganggu cucuku. Ampun, ampun, Nek. Ampun.
Mak Lampir. Iya. Mak Lampir, Mak Lampir, tolong, tolong aku. Mak Lampir adalah orang yang paling sakti.
Tolong lepaskan aku dari kutukan penghuni hutan larangan.
Terlalu berat persyaratannya. Kamu tidak akan mampu.
Apa syaratnya, Mak? Aku akan lakukan apa pun.
Berapapun aku akan bayar. Karena aku adalah orang kaya.
Bukan uang. Lalu?
Kamu harus menuruti semua perintahku.
Baik, baik Mak Lampir. Aku akan setia kepadamu.
Aku akan menuruti semua perintahmu.
aku akan menuruti semua perintahmu